Upaya pengambilan 6 jenazah Laskar Front Pembela Islam FPI di kamar jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Diwarnai aksi adu mulut antara kuasa hukum dengan pihak kepolisian.
Kuasa hukum Front Pembela Islam FPI Ajis Yanuar bersama sejumlah keluarga Laskar FPI.
Mendatangi kamar jenazah Rumah Sakit Polri, Kramat Jati, Jakarta Timur pada Selasa dini hari.
Kedatangan mereka untuk mengambil 6 jenazah Laskar FPI yang tewas.
Akibat ditembak oleh anggota kepolisian di Karawang, Jawa Barat.
Namun upaya mereka untuk mengambil keenam jenazah justru diwarnai aksi adu mulut.
Antara kuasa hukum FPI dengan petugas kepolisian.
Adu mulut dipicu akibat kekecewaan kuasa hukum dan keluarga Laskar FPI.
Yang tak dapat mengambil keenam jenazah dari Rumah Sakit Polri.
Kembali dulu, nanti kita jelasin sama keluarga bahwa upaya kita saat ini belum membuahkan hasil.
Artinya kita juga mempertanyakan dari Pak Argo ya, dari Mabes Polri yang menyatakan tidak akan mempersulit.
untuk membuat hasil
Keluarga untuk mengurus jenazah, tetapi kita sudah sampai selarut ini.
Tetapi sudah menunggu juga, prosedur juga sudah kita laksanakan.
Tadi kita mendapatkan kuasa yang resmi, tapi tetap tidak dapat melihat jenazah.